Saudara, tren penjualan mobil listrik terus naik, bahkan mobil listrik laris manis di awal 2000.
Nah, apakah ekosistem kendaraan listrik semakin terbentuk?
Bagaimana tantangan dalam memperluas pasar kendaraan listrik di Indonesia?
Kami akan berbincang secara daring bersama Sekjen Perkumpulan Industri Kendaraan Listrik Indonesia atau Periklindo,
Juga ada Presiden Direktur Diandra Promosindo Daswar Marpaung.
Selamat pagi, Mbak Desi.
Selamat pagi, Mbak Desi, selamat pagi, Pak Daswar.
Baik, Bapak-bapak, kita akan ngobrol-ngobrol tentang pameran kendaraan listrik ini ya Pak ya.
Tapi untuk pertama saya akan ke Pak Tenggono dulu dari Periklindo.
Nah Pak, apa tantangan utama yang dihadapi dalam memperluas pasar kendaraan listrik di Indonesia nih Pak?
Sebenarnya produk kendaraan listrik ini kan baru ya.
Baru berapa tahun masuk ke Indonesia.
Dan banyak masyarakat masih belum banyak mengenal mengenai kendaraan listrik itu apa.
Karena udah puluhan tahun memakai ICE atau Internal Combustion Engine.
Dan sekarang berubah ke listrik.
Tentu perlu ada banyak edukasi memberitahu kepada masyarakat bahwa kendaraan listrik ini sesuatu teknologi yang baru.
Nah, tantangan kita ini ya memberikan pengetahuan kepada masyarakat, menyajikan produk yang baik.
Dan juga kita akan membangun banyak infrastruktur.
Termasuk SPKLU, charging station.
Dan sebenarnya hampir 90%.
Memakai kendaraan listrik melakukan.
Charging di rumah.
Saya kira itu yang tantangan dari kami.
Yang harus kita lakukan.
Dan kita juga mengharapkan pemerintah akan membantu kita untuk mempercepat sosialisasi dalam kendaraan listrik.
Untuk mempercepat sosialisasi ini, apa saja nih Pak program-program atau ada inisiatif yang dilakukan oleh Periklindo
untuk pengembaraan industri kendaraan listrik ini
Kami sudah ada beberapa program.
Yang kita akan lakukan dalam 2 hari lagi.
Hari Selasa 30 April.
Selama 5 hari, 6 hari pameran ini kita harapkan masyarakat akan berkunjung ke sana untuk melihat.
Dan bagaimana kendaraan listrik ini teknologinya dan juga harganya dan lain-lainnya lah.
Terus kami juga ada seminar untuk memberikan pengetahuan kepada masyarakat.
Dan siapa pun boleh ikut dalam seminar ini.
Dan mengetahui jarak tempuh dari baterai, keawetan baterai, dan lain-lainnya.
Saya kira kami mengundanglah teman-teman yang mau mengetahui kendaraan listrik lebih banyak ya.
Nah, untuk tahun ini Pak, Periklindo kembali bekerja sama dengan siapa aja nih Pak?
Untuk memperluas pasar kendaraan listrik?
Ya, kami didukung bekerjasama dengan Diendra Promosindo.
Ada in conjunction dari Asia Buy.
Di mana mereka adalah pemain sudah melakukan pameran di Eropa, di China, dan beberapa negara.
Dan mereka pertama kali masuk ke Indonesia dengan Asia Bike.
Kenapa dia pilih Indonesia? Kenapa mereka pilih Indonesia sebagai tempat untuk pameran pertamanya di Asia?
Karena memang daya beli dari Indonesia dan pemakai kendaraan listrik semakin bertambah di Indonesia.
Dan juga sponsor dari beberapa brand dan banyak lagi lah.
Termasuk PLN dan pemerintah juga mendukung perindustrian, perhubungan, SDM, dan lain-lain.
Baik, nah sekarang kita beralih ke Pak Daswar Marpaung nih.
Nah, ini Pak, ini kan bekerja sama lagi dengan Periklindo ya Pak ya.
Ini seperti apa kerjasamanya? Bisa diceritakan mungkin?
Ya, kerjasama kita itu basically adalah untuk mempromosikan kendaraan listrik di Indonesia.
Tidak hanya untuk yang 4 roda, 2 roda, serta industri pendukungnya.
Nah, cikal bakal atau cita-cita daripada visi dan misi dari.
Untuk itu Diandra Promosindo bekerja sama bersama-sama dengan Periklindo ini untuk mendukung visi misi mereka.
Khususnya untuk pameran ya.
Salah satu tools untuk mempromosikan visi misi tersebut adalah pameran.
Nah, pameran kita ini sifatnya ada B2C dan B2B ya.
Jadi adalah business to consumer dan business to business.
Bisnis consumer dalam konteks ini adalah membantu penjualan kendaraan listrik.
Di Indonesia, baik yang dua roda, tiga roda, berserta industri pendukungnya.
Nah, jadi kerjasama ini adalah sifatnya win-win.
Jadi tidak bisa menyangkut satu pihak saja, tapi semua pihak.
Jadi apa yang Periklindo networking Periklindo di dalam industri ini kami pergunakan sebaik-baiknya untuk menciptakan sebuah presentasi yang baik.
Kendaraan listrik di Indonesia karena cita-citanya ini kan 2060 ya.
Zero emission salah satu caranya adalah mempromosikan kendaraan listrik.
Gitu Mbak Desi. Terima kasih.
Nah, dalam pameran ini Pak, apa saja yang akan menjadi sorotan atau ada inovasi-inovasi terbaru dan teknologi terkini mungkin Pak?
Saya rasa di sini kami mendukung ya.
Peserta-peserta pameran di sini, yang di sini kan sudah ada BYD, Seres, kemudian MAB, Neta, dan sebagainya.
Saya belum bisa sebut satu persatu ya.
Tapi banyak sekali ya.
Benelli, dan Asia Bike di dalam hal ini akan menampilkan promosi-promosi di kendaraan dua, kendaraan sepeda, dan sebagainya, e-bike.
Ini adalah kali ketiga pameran ini dilaksanakan.
Dan setiap tahun membesar dan membesar.
Ini adalah salah satu keberhasilan daripada kita.
Tapi industri sendiri sudah jadi bukti ya sedang berkembang dengan masuknya brand brand baru.
Meramaikan pasar kendaraan listrik di Indonesia.
Nah, ini yang menjadi promosi promosi kita.
Dan semoga para exhibitors yang akan tampil dalam pameran ini akan menampilkan line up line up yang terbaik mereka.
Jadi tentunya di dalam kendaraan listrik ini kan banyak sekali ya.
Tadi yang sudah disampaikan oleh Pak Tenggono.
Yang lebih jauh dan sebagainya dan sebagainya.
Belum lagi tools tools yang ada di dalam mobilnya dan segala macam.
Itu akan ditampilkan lebih menarik lagi daripada tahun lalu.
Jadi saya yakin dan pameran ini akan lebih ramai lagi.
Karena antusiasme masyarakat terhadap kendaraan listrik itu terus meningkat setiap tahunnya.
Baik, Bapak, ada upaya-upaya tersendiri nggak, Pak?
Diandra Promosindo untuk memastikan bahwa acara ini akan menjadi momentum penting bagi pertumbuhan industri kendaraan listrik di Indonesia, Pak?
Saya rasa sudah semuanya kita sudah tampil maksimal ya.
Semua teknik teknik dalam rangka promosi kendaraan listrik ini.
Hampir semuanya kita sudah lakukan.
Dan juga kami mengundang juga beberapa apa.
Teman-teman atau komunitas daripada negara-negara lain seperti AFEFA dari China juga akan datang untuk masuk ke Indonesia.
Sehingga kita bisa lagi lihat gitu perbandingan di negara-negara lain.
Contoh yang kami sudah lihat itu pameran pameran kendaraan listrik di China itu sangat ramai.
Mungkin hampir 100 ada brand kendaraan listrik di China ya.
Walaupun sekarang masih kecil, tapi going forward lihat ke depan itu saya yakin itu akan lebih ramai lagi kendaraan listrik di Indonesia.
Untuk acara pameran kendaraan listrik ini, Pak, ke depannya? Apakah
Kan pastinya kan pengen acara yang nanti ramai ya Pak ya dikunjungi sama masyarakat gitu.
Ya, tentu ada beberapa teknik-teknik karena kami juga penyelenggara event IMS ya yang sangat berhasil kemarin bulan Februari.
Dan kami akan tampil juga di sini ada acara-acara yang lain, entertainment.
Kemudian ada juga program program seperti fire extinguisher dan sebagainya.
Oh iya, jangan lupa di sini tanggal 30 Mei itu ada acara seminar kita yang kita adakan tanggal jam 4 sampai jam 7 malam.
Pembicara di sini termasuk ada Kementerian Menteri Perhubungan dan dari IKN dan sebagainya.
Untuk membuat edukasi kepada masyarakat terhadap industri listrik, khususnya kendaraan listrik di Indonesia.
Jadi di sini ada parade juga, catwalk.
Kemudian ada bias and evening gathering setiap harinya mulai hari Rabu ya.
Hari Rabu tanggal 1 sampai tanggal 5.
Itu akan diadakan acara gathering untuk peserta dan exhibitor dan visitor untuk bersama-sama di dalam ini untuk menciptakan networking.
Karena ini bukan hanya B2C saja.
Jadi B2B untuk buat siapa saja masyarakat yang tertarik masuk ke industri ini, apakah menjadi reseller atau menjadi masuk ke industri komponen yang lainnya.
Baik, nah saya kembali ke Pak Tenggono.
Kalau untuk Pak Tenggono sendiri, bagaimana harapannya nih Pak untuk mendongkrak penjualan kendaraan listrik di Indonesia?
Kita sebagai produsen tentu mengharapkan menjual sebanyak banyaknya.
Dan kita akan meramaikan Periklindo yang ketiga kali ini.
Supaya pengunjung itu puas dengan penampilan produk produk baru.
Di mana semakin banyak ya.
Merek-merek dari beberapa negara yang akan tampil di Indonesia.
Termasuk dari roda, dari sepeda, sepeda listrik, roda 2, roda 3, roda 4, bus dan truk.
Dan bahkan banyak yang ini.
Silakan mampir ke sini untuk melihat.
Pada suap ini ada juga di yang bantuan pada suap luar biasa.
Baik, Pak Tenggono, satu lagi nih pertanyaan buat Bapak nih. Pak,
Bagaimana dengan dana subsidi yang akan ditawarkan kepada masyarakat? Kira-kira ada nggak nih, Pak?
Dana subsidi dari pemerintah maksudnya ya?
Untuk kendaraan PPN hanya bayar, konsumen hanya bayar 1%.
Jadi mendapatkan 10% dari nilai jual kendaraan roda 4.
Kalau roda dua dapat 7 juta.
Kalau konversi bahkan lebih besar dapat 10 juta.
Nah, ini semua tentu harus ada TKDN 40.
Teman-teman kita produsen Indonesia sekarang berlomba-lomba mengejar supaya TKDN.
TKD itu kandungan lokal ya.
Dari PLN juga memberikan bantuan.
Ada kemurahan dengan harga listriknya.
Dari jam 10 malam sampai jam 5 pagi.
Dan kami juga harap akan lebih banyak lagi kalau pemerintah melihat ini adalah untuk green environment.
Di banyak negara sudah memberikan bantuan bantuannya.
Wah, menarik-menarik sekali ya ini tawarannya.
Dan juga kendaraan-kendaraan yang nanti juga akan dipamerkan di pameran nanti.
Dan juga semoga laris manis kendaraan listriknya.
Selamat beraktivitas kembali.
Dan tetap jaga kesehatan Bapak-bapak.